Jumat 5 Mei 2023, Presiden RI Joko Widodo melakukan kunjungan kerja ke Provinsi Lampung.
Sekaligus melihat secara langsung kondisi sejumlah jalanan yang mengalami rusak parah.
Yang menarik perhatian adalah peninjauan jalan rusak tersebut dilakukan secara langsung oleh Presiden Jokowi.
Dengan menjajalnya menggunakan mobil dinas kepresidenan Mercedes-Benz S600 Guard.
Mobil berjenis sedan tersebut terlihat melibas jalanan yang rusak parah.
Di Jalan Terusan Ryacudu, Lampung Selatan, dengan diikuti oleh ragam jenis kendaraan lainnya.
Seperti motor trail, SUV, MPV, hingga van yang juga digunakan oleh Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Bersama Menteri BUMN Erick Thohir.
Mengutip pernyataan Deputi Bidang Protokol Pers dan Media Sekretariat Presiden Bey Machmudin.
Alasan penggunaan mobil sedan dinas Mercedes-Benz S600 Guard adalah agar Presiden bisa menggambarkan.
Bahwa jalanan yang rusak ini
Sangat mengganggu mobilitas masyarakat dan ekonomi yang menggunakan banyak jenis kendaraan.
Mobil sedan dengan panjang mencapai 6,3 meter ini memang tak lazim digunakan di medan off-road.
Dikatakan oleh Bey Machmudin juga sempat memunculkan informasi adanya masalah melalui lampu indikator.
Akhirnya, Presiden Jokowi pun beralih menggunakan mobil SUV besar yang juga sudah disediakan.
Guna kepentingan keamanan.
Mobil dinas kepresidenan yang dipakai Presiden Joko Widodo untuk melibas jalanan rusak.
Di Provinsi Lampung adalah mobil dinas kepresidenan warisan pemerintahan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Dari pengadaan tahun 2007 dan resmi digunakan pada tahun 2008 oleh Presiden,
Wakil Presiden, dan juga masing-masing istri.
Mercedes-Benz S600 Guard model W221 ini diproduksi khusus untuk VVIP, seperti kepala pemerintahan,
Secara spesifikasi, mobil ini dibekali mesin 5500 cc turbo ganda atau biturbo dengan 12 silinder berkonfigurasi V.
Yang mampu menghasilkan tenaga mencapai 517 tenaga kuda dengan kecepatan puncak 210 km per jam.
Berusia hampir 15 tahun, mobil ini dibekali sistem keamanan tercanggih di masanya.
Seperti air suspension yang memungkinkan mobil bisa meninggikan ground clearance di jalan rusak atau tergenang.
Bodi dan kaca berlapis polikarbonat yang anti peluru dan tahan ledakan granat tangan.
Night vision yang memungkinkan visibilitas di tempat gelap.

Yang memungkinkan mobil tetap bisa melaju sejauh
60 km meski roda dalam kondisi kempes.
Kecanggihan mobil ini pun sudah berstandar lisensi B6 dan B7 yang dikeluarkan oleh Badan Investigasi Kriminal Federal Jerman.
Atau FOCI sebagai mobil yang aman dan layak untuk digunakan oleh VVIP setingkat diplomat dan kepala pemerintahan.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.